Sampai dengan saat ini kita sudah bisa mendatangkan vaksin sekitar 100, maaf, hampir 200 juta ya. Kalau
Tapi kalau kita hitung dalam bentuk sediaan jadi tadi ada sekitar.
175. Tentu ini masih dari 400 juta ya, kita baru datangkan 175, ini masih perlu tambahan ya.
Beberapa yang sudah kita coba jajaki aksesnya, tentunya kita berarti harus menambah lagi baik itu dari Sinovac maupun dari skema bilateral lainnya.